Pertumbuhan ekonomi Indonesia pada 2017 yang meleset dari target menjadi perhatian orang nomor satu di Indonesia.
Yaitu Presiden Joko Widodo menegaskan pertumbuhan ekonomi harus ditingkatkan lagi.
Hal ini disampaikan Presiden setelah makan siang bersama Wakil Presiden Jusuf Kalla di kantor Wakil Presiden.
Presiden Jokowi menegaskan saat ini sudah waktunya memulai investasi di bidang apa pun agar ekonomi Indonesia dapat dikerek naik.
Dikutip dari Detik Finance, salah satu langkah yang sudah dilakukan adalah menyederhanakan regulasi guna meningkatkan kemudahan berinvestasi di Indonesia.
Ya, angka berapapun kita memang harus ditingkatkan lagi.
Tingkatkan lagi karena peluang-peluang saya kira masih banyak.
Opportunity masih banyak.
Dan ya itu peluang-peluang itu yang harus kita ambil.
Sekarang ini saya kira saatnya untuk investasi dimulai di bidang apa pun.
Sekarang ini saya kira sebuah kesempatan yang baik di pertambangan, di industri, kemudian investasi di infrastruktur, di properti saatnya.
Menurut saya ini saatnya.